Ibu Kamila sudah semakin membaik, Pak.
Jadi Ibu Kamila sudah dapat pulang sore ini.
Sampai kapan dia masih dirawat di sini?
Bayi Anda masih tetap harus berada di sini, Pak.
Mengingat bayi Anda masih kecil.
Dan organ-organ tubuhnya belum dapat berkembang dengan baik.
Jadi, bayi Anda harus.
Kamu mau ngapain anak
Aku, kamu mau nyakitin.
Aku, Do. Enggak, Mil, enggak.
Aku sama sekali nggak bermaksud jahat.
Aku cuma mau lihat anak kamu.
Ini sangat lucu sekali, Mil. Bohong.
Sih mau ngambil anak
Kamu jahat banget.
Edo, kamu ngapain di sini? Mendingan sekarang kamu pergi, Do. Mil, aku sama sekali.
Saya nggak punya maksud jahat ke sini.
Aku cuma mau lihat anak kamu.
Ya udah, sekarang kamu udah lihat kan? Sekarang juga kamu pergi.
Dan aku juga mau ketemu sama.
Untuk apa kamu ke
Ketemu sama aku. Edo, kamu apa-apaan sih, Do? Aku tahu aku salah, Mil.
Dan aku udah sangat jahat.
Sama kamu. Aku hampir bunuh kamu dan bayi.

Gak bisa dimaafkan walaupun aku udah masuk penjara.
Tapi dari lubuk hati aku yang paling dalam, dari paling dalam.
Kamu gak perlu berlutut seperti ini, kamu bangun.
Kamu berdiri, Do. Kamu jangan seperti ini.
Aku gak akan berdiri sebelum kamu maafin aku.
Dan sekarang kamu pergi.
Kamu tahu kan, Dali?
Dari hati kamu paling dalam kamu.
Tahu kan kalau aku ngelakuin semua ini karena aku cinta sama kamu.
Aku punya permintaan untuk kamu.
Permintaan kamu apa?
Akan aku lakukan.
Yang penting kamu ngasih aku kesempatan, Mil.
Kasih aku kesempatan untuk bisa mencintai kamu lagi.
Untuk menyayangi kamu dan memperhatikan kamu.
Dan aku akan menyayangi kamu melebihi apa yang aku punya.
Dan aku akan menyayangi anak kamu seperti anak kandung aku sendiri.
Kembalilah sama aku, Mila. Kembali sama aku.
Edo, yang seharusnya mengucapkan permintaan itu aku, bukan kamu, Do.
Tolong tinggalkan aku dan anak aku.
Mi- Mi-

Jauhi kehidupan kami berdua, Do.
Lihat ini, Do.
Aku sudah bertunangan dengan Kak Fadil.
Dan anak aku akan memiliki seorang papa.
Dan papanya itu.
Bukan kamu, tapi Kak Fadil.
Kamu kenapa sih?
Kamu kenapa nggak pernah beri aku kesempatan?
Dari dulu, kamu juga gak pernah memberikan aku kesempatan, dok.
Nggak pernah, Do.
Dan sekarang jalannya seperti ini.
Kita sekarang udah pisah.
Kehidupan masing-masing sekarang.
Jadi aku mohon sama kamu.
Tolong jangan ganggu aku lagi.
Termasuk anak aku.
Aku tuh cinta sama kamu.
Dan kamu ingat ya kamu pernah bilang apa sama aku?
Kalau kamu tuh sangat cinta juga sama aku.
Aku memang cinta sama kamu.
Tapi sekarang semuanya udah berubah, Do.
Sekarang semuanya udah berubah.
Dan tolong jangan paksa aku untuk mencintai kamu lagi.
Karena itu nggak akan mungkin.
Tolong mulai sekarang.
Tolong berhenti untuk mencintai aku, Do.
Kamu harus berhenti mencintai aku.
Aku, tinggalkan aku bersama anak aku.
Jangan ganggu kehidupan aku lagi.
Tolong jangan minta itu sama aku.
Karena aku nggak bisa ngelakuin itu, Mil.
Dan aku juga gak mungkin bisa berhenti mencintai kamu.
Tolong jangan minta sama aku untuk menjauhi anak kamu.
Aku nggak bisa ngelakuin itu, Mil.
Kamu harus bisa, Dok.
Mil, aku nggak bisa.
Kamu bisa, Do.
Mama terpaksa memisahkan kamu dengan papa kandung kamu.
Baguslah kalau lo sadar.
Berarti hati lo terbuat dari batu.
Gue berhasil milikin Kamila.
Dan gue mengakui kemenangan ini buat lo.
Tapi lu jangan pikir kalau gue akan nyerah.
Selama cincin itu masih di tangan kiri lo.
Gua masih punya kesempatan.
Kesempatan lu udah lama ketutup.
Gue gak akan biarin Kamila direbut oleh lo.
Lu tuh.
Kebetulan kita bertemu di sini.
Bisa ke ruangan saya sebentar, Pak?
Saya mau membicarakan mengenai Ibu Kamila dan bayinya.
Kondisi kesehatan Ibu Kamila sudah semakin membaik, Pak.
Jadi Ibu Kamila sudah dapat pulang sore ini.
Sampai kapan dia masih dirawat di sini?
Bayi Anda masih tetap harus berada di sini, Pak.
Mengingat bayi Anda masih kecil.
Dan organ-organ tubuhnya belum dapat berkembang dengan baik.
Jadi, bayi Anda harus tetap berada di ruang inkubator sampai 3 bulan ke depan.
Tapi keadaan bayi saya baik-baik aja kan, dok?
Untuk saat ini, kesehatan bayi Ibu Kamila masih mengkhawatirkan.
Namun, kami akan terus memantaunya, Pak.
Ya begitulah Kamila.
Kenapa Kava belum boleh pulang sekarang?
Tolong selamatkan Kava.
Selamatkan anak hamba.
Kamu yang sabar ya, Mila.
Semua pasti akan baik-baik aja.
Kamu yang kuat ya, Nak.
Mama ada di sini kok.
Karena sore ini.
saya harap anda lagi tinggal kembali
Suster kok yang jagain.
Kava di sini.
Mila pengen lihat sendiri keadaannya Kava.
Kalau memang Kak Fadil mau pulang.
Kak Fadil pulang aja.
Tapi Mila tetap di sini jagain Kava.
Kava itu satu-satunya harta milik Mila, Kak.
Mila nggak boleh ninggalin Kava.
Kamu lagi mikirin apa?
Gak mikirin apa-apa kok, Bu.
Dari tadi kamu cuma ngelamun.
Terus makannya kapan?
Haris kecewa, Bu.
Wah, sama siapa?
Ada apa dengan dia?
Haris harus menjauhi dia.
Dan Kamila juga menolak.
Kalau Haris menjadi wali nikahnya.
Haris kan merasa senang kalau bisa dekat sama dia, Bu.
Kok aneh sih?
Nggak biasanya dia bersikap seperti itu.
Haris juga bingung, Bu.
Kenapa dia tiba-tiba bisa berubah seperti itu?
Kesehatan bayinya Kamila bermasalah.
Dia baik-baik aja kan?
Dia baik-baik aja.
Tapi masalahnya sekarang.
Kamila sama sekali nggak mau pergi dari depan ruangan bayi, Ma.
Dia bersikeras mau jagain Kava.
padahal seharusnya kamila udah bisa pulang ke rumah ini
Sakit, Ma.
Ya udah, Mama sama Papa.
Segera ke situ ya.
Ya udah kamu sabar ya nak ya.
Edo, kamu tuh dari mana sayang?
Hp kamu nggak aktif.
Indi udah nungguin kamu 2 jam.
Jawab dong kalau Mama tanya.
Kamu nggak ke kantor kan?
Soalnya tasnya ada.

edo kamu tuh dari mana
kamu nggak ke kantor kan
kamu nggak ke kantor kan